Tidak mungkin Hendaru adalah anak haram dari Gusti Prabu. Lihatlah, dia terlalu lemah. Bukankah ini akan menjadi lebih
Jaka, kamu tidak perlu menggunakan kekuatan apa pun untuk membunuhnya. Tapi Gusti Prabu.
Makhluk apa itu sebenarnya?
Kenapa dia juga memanggil Romo?
Dan memanggil kita semua saudara.
Ada apa sebenarnya?
Kalian tidak perlu tahu.
Aku tidak mengizinkanmu untuk bicara lagi.
Izinkan aku untuk bicara empat mata padamu.
Siapa yang mengizinkan kamu bicara?
Aku tidak mengundang kalian untuk bicara di sini.
Aku hanya meminta kalian datang untuk mengusir makhluk itu.
Jadi jangan coba sedikit pun dari kalian bicara.
Dan sebelum kalian pergi,
Aku, Gusti Prabu.
Kamu sang penguasa laut yang baru.
Sekarang kalian semua pergi dari hadapanku.
Sendiko dawuh Kanjeng. Sebenarnya makhluk.
Menyeramkan apa itu? Apa kau tahu sesuatu?
Juga tidak tahu. Sapu sampai bersih. Habis itu kamu ke pasar.
Mencuci selendang, Biung.
Iya, mencuci selendang.
Kalau sampai siang kamu belum selesai.
Kamu tidak boleh makan.
Belum ada perubahan dari sifat gendis Cunomanik.
Aku tidak bisa melakukan apa-apa.
Terlalu banyak masalah yang meresahkan.
Di dunia penguasa belakangan ini.
Akan ada kejadian yang lebih mengkhawatirkan dari ini.
Kekhawatiran apa itu, Kanjeng Ratu?
Guru ingin makan apa malam ini, Guru?
Aku ingin minta maaf padamu.
Kenapa guru minta maaf?
Sudah banyak merepotkan kamu.
Dan belakangan ini.
Aku sedikit kasar padamu.
Tidak usah dipikirkan, Guru.
Aku sangat mengerti akan beban guru.
Karena kau guru.
ketika peng milkshake
Sepertinya aku mimpi lagi.
Lalu di mana lawanku?
Siapa yang harus aku bunuh?
Selamat datang di mimpi terakhirmu, Jaka.
Rahasia siapa Biung hamba?
Sebentar lagi akan terungkap, Gusti Prabu.
Ya, tentu saja.
Baiklah, Gusti Prabu.
Karena hamba tidak melihat apa pun di sini.
Kamu sudah melihatnya, Jaka.
Maaf, Gusti Prabu.
Hamba tidak mengerti.
Hamba tidak melihat siapa pun di sini, Gusti Prabu.
Kecuali hamba dan Hendaru.
Yang bisa kamu lihat itulah korbanmu.
Tidak mungkin, Gusti Prabu.
Tidak, Gusti Prabu.
Hamba tidak mungkin membunuhnya.
Dia sahabat hamba.
Dia selalu menemani hamba.
Selama hamba pergi.
Tidak, tidak mungkin.
Berani kamu menentangku.
Maaf, Gusti Prabu.
Tidak mungkin Hendaru adalah anak haram dari Gusti Prabu.
Dia terlalu lemah.
Bukankah ini akan menjadi lebih mudah, Jaka?
Kamu tidak perlu menggunakan kekuatan apa pun untuk membunuhnya.
Tapi Gusti Prabu.
Tidak ada tapi.
Kamu harus segera membunuhnya.
Atau putrimu sebagai penggantinya.
Tidak mungkin Hendaru adalah anak haram dari Gusti Prabu.
Dia terlalu lemah.
Bukankah ini akan menjadi lebih mudah, Jaka?
Kamu tidak perlu menggunakan kekuatan apa pun untuk membunuhnya.
Tapi Gusti Prabu.
Tidak ada tapi.
Kamu harus segera membunuhnya.
Atau putrimu sebagai penggantinya.
Jangan, Gusti Prabu.
Hamba akan melaksanakannya.
Guru sudah sadar.
Kenapa guru menangis?
Aku hanya terharu.
Ada apa, Guru?
Adalah mimpiku yang terakhir.
Kalau begitu bagus, Guru.
Berarti guru bisa hidup tenang di desa.
Senang ya, Guru.
Guru tidak akan kesakitan lagi, Guru.
Tapi apakah aku mampu?
Kali ini siapa orangnya, Guru?
Ayo cepat katakan.
Biar habis semua beban guru.
Cepat katakan, Guru.
Siapa orangnya, Guru?
Kenapa guru menangis?
Seharusnya guru berbahagia.
Karena sebentar lagi beban guru akan hilang semuanya.
Jangan menangis, Guru.
Guru harus berbahagia.
Aku tidak bersedih.
aku tidak bersedih
Aku belum pernah melatihmu secara langsung.
Bagaimana kalau kita berlatih?
Dan aku akan mengajakmu.
Memburu buruanku yang terakhir.
Mari kita berlatih.
Aku jadi tidak sabar, Guru.
Kita cari tempat lain.
Kamu siap, Hendaru?
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.